Dan kewajiban buat melindungi Rumana. Dia kan keponakan gue juga. Heh, kenapa jadi pada ribut sih? Ini kan masalah si Rumana. Diam kenapa sih? Rumana kan anak ayah, Be. Saya berhak menentukannya, Be.
Apalagi ayah be yang melahirkan dia.
Ayo encingnya punya hak juga, bukan begitu, friend?
Bu Haji, Pak Haji, tolong hargai kami di sini sebagai tamu.
Tamu pengen dihormatin, pengen diakuin.
Ya Allah, Ki.
Aki tahu gak sih, Ki?
Kalau yang pakai jimat itu kan namanya musyrik.
Rum, yang namanya musyrik itu apaan sih?
Percaya sama kekuatan yang keluarnya bukan dari Allah.
Dan sesungguhnya Ki ya, dosa paling besar itu adalah menyekutukan Allah.
Karena percaya ada kekuatan yang keluar selain dari Allah.
Emang bener tuh ada larangannya?
Ya Allah, ya ada dong, Ki.
Ini itu hadis dari Sunan Ahmad dan Abu Daud.
Hah? Namanya sama tuh Maki Daud.
Ya emang, tapi ini itu perawi hadis.
Sesungguhnya jimat-jimat, guna-guna, dan ramalan itu adalah musyrik.
Udah deh Ki, udah sekarang buang aja sabuk aki itu.
Lagian kan masa jawara Aki juga udah berakhir.
Dan Aki juga sekarang kan udah bukan jadi mandor.
Ya, udah buang aja daripada dosa.
Karena nih Ki ya, dari hadis Imam Ahmad, Rasulullah itu bersabda.
Buanglah segera, karena ia hanya akan membuat kelemahan kepada tubuhmu.
Dan sesungguhnya jika engkau mati dan engkau masih memakai jimat itu,
Niscahaya, Ki. Ia tidak akan mendapatkan kebahagiaan selama-lamanya.
Ya Allah, enggak lagi.
Lagian Rum masa sih mau ngebohongin Aki yang Rum cintai dan Rum hormatin?
Iya deh, ntar sabuknya aki buang ya.
Bener ya, Ki?
Kalau tuh ajimat babe mertua dibuang, mendingan gua pakai aja.
Biar si Sulam ataupun Kardun atau siapa saja orang kampung di sini.
Kagak berkutik ngelawan gue.
Pokoknya Roh kagak setuju.
Abang sama Cing Nelan tuh nganterin si Robi ke rumah Rumana.
Roh, si Robi kan demennya cuma nama Rumana.
Kalau Haja Maimunah sama Haji Muhyiddin menolak.
Sekarang kalau justru Rumana yang nolak gimana?
Kan keluarga kita jadi malu, Cing.
Gak mungkin, Roh. Gak mungkin tolak.
Soalnya kan lo tau sendiri.
Si Robi itu kan cinta banget si Rumana.
Tapi kan katanya, Mak, yang udah ketahuan itu Rumana udah gak cinta lagi sama si Robi.

Roh, paling enggak nih ya, kita harus kasih dukungan moral buat Robi.
Biar dia yang mikir. Kan ini masalah hati.
Gimana tuh kalau si Robi itu sampai menderita.
Hatinya gara-gara dia patah hati. Gimana?
Suka lo lihat begitu.
Robi ingin memperjuangkan cinta Robi.
Mpok memberikan restu dan ikhlas.
Kayaknya Mpok kagak setuju.
Biarin deh, Rob, ya.
Udah yuk, kita jalan yuk, ntar kemaleman lagi.
Dengan Rumana ya Allah.
Ada apaan kemarin?
Pasti ada perlu, Pak Haji.
Ya udah ngomong sini aja deh.
Soalnya saya lagi sibuk nih.
Ada tamu bukan disuruh masuk.
Malah ngobrol di luar.
Dasar nggak punya tata krama lo.
Mari, silakan masuk.
gak bisa tinggal di rejon
Kelihatan.
Sih kayaknya.

Kedatangan Robi ke sini ingin menjelaskan.
Kerenggangan hubungan antara Robi dan Rumana.
Antara hubungan Robi dan Rumana.
Telah terjadi kesalahpahaman.
Tapi apa pun yang terjadi.
Robi masih ingin.
Dan mengharapkan Rumana menjadi.
Pendamping hidup Robi.
Ntar dulu ya.
Kalau lo berharap.
Rumana itu sebagai pendamping hidup lo.
Jangan terlalu berharap.
Lebih baik lo cari yang lain. Ya.
Rumana nggak bakalan jadi menantu keluarga si Sulam.
Soal jawaban, Pan.
Rumana juga ikut mutusin.
Yang akan menjadi wali nikah Rumana kan gua.
Jadi gua ya berhak menentukan.
Ya nggak gitu juga.
Karena dia yang menentukan pilihan.
Yang paling berhak nentuin masa depan.
Rumana.
Mut.
Rumana. Siap, Komandan.
Bang.
Mungkin hanya foto ini yang akan jadi kenangan antara kita.
Hanya ini yang akan tersisa, Bang.
Karena sisa-sisa kenangan lain.
Yang ada di hati.
Harus pelan-pelan kita hapus.
Disuruh Aki.
Ada.
Sesuatu yang penting katanya.
Hal penting apa sih, Cing?
Ya lu keluar aja dulu.
Temuin, baru lu tahu.
Ya udah deh.
Duduk sini lo.
Kalau Rumana itu.
Bukan ngikutin watak abahnya.
Tapi lebih cenderung.
Ngikutin watak akinya yang paling baik.
Jadi lu tenang aja.
Selama aku masih ada.
Haji Sulam sama Nelan.
Sengaja ngedampingin si Robi.
Mau ada penting sama lo.
Rum, maksud kedatangan abang kemari ingin meminang Rum sebagai istri abang.
Apa yang harus Rum lakuin sekarang?
rum harus jawabnya
Rum harus jawab.
Rum bener-bener bimbang ya Allah.
Kalau perempuan diem.
Itu artinya setuju.
Rum gak bisa terima pinangannya Bang Robi.
Sangat mencintai Robi, bukan begitu?
Perasaan keluarga lo. Gak usah GR ya. Maafin Rum, Bang. Rum tahu Abang sangat terpukul oleh jawaban Rum.
Batin Rum juga sebenarnya menyesal.
Karena Rum telah berbohong dan menyakiti abang.
Dan paling Rum cintai.
Jujur, Rum ya.
Karena ada tekanan dari abah ame umi lu kan?
Apa-apa sih lu, Mut?
Gua sebagai orang tua mau ngancam, mau neken.
Itu urusan gua.
Hak gue sebagai ibu yang melahirkan.
Diam lo benalu.
Eh, ngomong sembarangan aja.
Aye bukan benalu.
Aye punya hak atas investasi hartanya.
Kalau ayah cewa pengacara.
Habis dah harta Haji Muhyiddin.
Jadi milik aye.
Kalau Rumana diintimidasi.
Buat mengambil keputusan.
Jangan ikut campur lu ya.
Ini urusan rumah tangga gua.
Urusan anak gua.
Lo gak ada hak dalam urusan Rumana.
Tahu diri kenapa sih lu?
Justru ini tahu diri nih.
Aye tahu diri.
Punya hak dan kewajiban buat melindungi Rumana.
Dia kan keponakan gue juga.
Heh, kenapa jadi pada ribut sih?
Ini kan masalah si Rumana.
Diam kenapa sih?
Saya berhak menentukannya, Be.
Yang melahirkan dia.
Ayo encingnya punya hak juga, bukan begitu, friend?
Tolong hargai kami di sini sebagai tamu.
Tamu pengen dihormatin.
Dengar dari mulut Rum.
Yang jujur dan tegas.
Apakah Rum betul-betul.
Sudah tidak menginginkan hubungan kita.